Pembunuh Roy itu seorang perempuan.
Udah ya, Ma.
Gak usah dibahas lagi.
Kalau masalah ini cuma buat mama sakit hati, nggak usah dibahas ya.
Apa kamu seikhlas itu akan kepergian Roy?
Apa kamu gak pernah cari tahu siapa pelakunya?
Pembunuhnya udah di penjara, Ma. Udah dihukum.
Apa dia masih di penjara?
Apa dia menderita?
Seperti kita menderita.
Gak usah dibahas lagi masalah ini.
Ya, kita lupain semuanya.
Kita nggak boleh hidup selalu memandang masa lalu, Ma.
Kita harus jalan ke depan.
Bareng-bareng kita lupain semuanya ya.
Untung mama punya kamu, Al.
Kamu sekarang sumber kekuatan Mama.
Kamu dari dulu selalu mandiri.
Tapi kamu juga selalu jadi pelindung.
Seolah kamu punya sayap buat melindungi mama.
Makasih banyak udah nganter mama ya.
Tante gak boleh stres.
Aku jadi gak enak banget.
Sama kejadian tadi ke Rosa.
Kasian banget Rosa.
Elsa.
Dia itu nggak tahu.
Kalau Roy itu pernah selingkuh sama Andin.
Sampai Andin hamil.
Kalau sampai Rosa tahu.
Kan Andin itu istrinya Aldebaran.
Pasti dia nggak bisa terima kenyataan ini.
Andin seperti ini.
Sekarang semuanya berantakan.
Andin masih belum maafin gue.
Aku benar-benar gak habis pikir sama sekretarisnya Pak Bakti.
Bisa bisanya slotnya dikasih ke orang lain.
Udah tenang sayang.
Kan tadi kamu bilang sendiri mau cari pengacara yang lain.
Ya juga sih.
Oh ya, Sa.
Aku bener-bener ngucapin banyak terima kasih ya.
Dari yang aku perhatiin.
Kamu benar-benar mensupport aku buat penyelidikan ini.
Sekali lagi makasih ya.
Sayang, gimana kalau besok kita libur dulu buat penyelidikannya?
Aku besok nggak ada pemotretan loh.
Ya boleh aja sih.
Lagian juga udah lama banget kan kita nggak jalan-jalan berdua.
Pokoknya gue harus selalu bisa jauhin Nino.
Dari semua usaha dia buat cari tahu kebenaran tentang Mbak Andin.
terima kasih unserer
Kita yang dibegal, mobilnya diberhentiin malam-malam.
Ini kejadiannya barusan.
Iya, Bu, barusan kejadiannya.
Ngeri deh, Bu.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Itu kasihan banget tetangga sebelah.
Anaknya itu dibegal.
Mobilnya diambil dan itu anak luka-luka parah.
Iya, aduh Pak, itu kasihan banget deh.
Aduh, Andin jam segini belum pulang lagi.
Ya, kamu telepon cari tahu dia di mana coba.
Ini udah malam.
Bentar ya, saya panggil suster dulu ya.
Sus bantuin sus, biar saya yang pegangin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Din, kamu di mana? Udah malam loh ini.
Kok belum pulang?
Ini Pak, aku lagi ada di klinik Mayasari, Pak.
Di Jalan Mahoni.
Kamu di klinik?
Ini tadi aku ngeliat orang.
Terus orang tabrakan.
Itu yang nabrak itu kabur, Pak.
Ya aku tolongin, Pa.
Papa ke sana deh.
Papa temenin kamu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Andin lagi di klinik.
Tadi ada kecelakaan.
Dia sekarang di klinik Mayasari.
Kalau nggak salah tadi.
Papa ke sana ya.
Kasian Andin sendirian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi waktu Pak Bos baru banget pergi.
Bu Andin balik lagi.
Pak Bos lagi pergi jemput Bu Rosa.
Jadi dia balik lagi dah tuh.
Kenapa Andin balik lagi?
Ya.
Barangkali dia ada perlu sama kamu.
aku ntar mau ke kamar dulu ya
Makasih ya. Baik, Pak Bos.
Gak usah dibahas lagi.
Kalau masalah ini cuma buat mama sakit hati.
Nggak usah dibahas ya.
Kita lupain semuanya.
Kita nggak boleh hidup.
Selalu memandang masa lalu, Ma. Al belum bilang.
Ya ampun, kira-kira dia masih di Royal Garden Cafe nggak ya?
Kasian banget dia nungguin di sana.
Benar-benar kurang beruntung gue.
Giliran ngerencanain dinner keluarga orang lain berhasil.
Cuman suatu saat lo harus tahu, Michi.
Yang baik seperti lu juga ada.
Lu tuh beda.
Gue harus sabar.
Kabar baik, kabar baik. Udah lama gak ketemu ya.
Iya, pokoknya terakhir ketemu tuh pas wisuda ya.
Ya ampun, gak nyangka banget kita ketemu di sini.
Udah berapa lama tuh?
Oh, Angga udah ada yang nemenin ternyata.
Padahal aku baru.
Batalin sejaman yang lalu deh perasaan.
Cepet banget dia udah dapet teman di sini.
Kok buat gue?
Daripada mubazir.
Ya udah, thanks ya.
Oh iya, tuh teman-teman gue udah nungguin.
Gue duluan.
Michi tuh gak mungkin datang ke sini.
Lagian dia juga lagi ngurusin Tante Rosa.
Dari dulu sampai sekarang keluarga Al selalu jadi prioritas buat bisnis.
Mama sekarang istirahat ya.
Obatnya diminum dulu.
Udah gak usah dipikirin lagi ya.
Roy udah tenang di sana, Ma.
Udah sangat tenang.
Justru kalau mama masih kayak begini.
Roy sedih di sana, Ma.
Lihat mama kayak begini.
Lupain semuanya ya.
Mama istirahat sekarang.
Makasih ya.
Oma jangan sakit, Oma.
Aku sedih kalau Oma sakit.
I'm okay.
Aku temenin oma tidur.
Biar oma cepat sembuh. Oke.
Papa keluar dulu ya, Nak.
Kamu jagain oma ya.
Biar oma cepat sembuh.
Mm-mm.
Tadi Uya bilang Andin katanya balik lagi ke sini.
Mau ngapain ya?
mending gua telpon aja deh
Katanya kamu balik lagi ke sini.
Nanti kita ketemuannya.
Aku datang ke sana.
Tapi udah baikan kok.
Oh, depresi kenapa, Mas?
Mendingan gue gak usah bilang.
Kalau ada hubungannya sama Roy.
Nanti Andin jadi merasa bersalah.
Saya kurang tahu persis.
Mama udah baikan.
Tadi habis pulang dari psikiater juga.
Udah minum obat.
Udah, kamu gak usah khawatir ya.
Alhamdulillah lah kalau gitu.
Aku pengen kasih tahu kamu.
Karena kamu mau belajar percaya.
Dan aku mau pulang, Mas.
Ke rumah kamu.
Dengar saya kan?
Udah malam, Mas.
Kalau kamu gak sibuk.
Kenapa nggak sekarang aja?
Udah nanti aja aku bilang.
Mau gak ketemuan besok?
Kalau kamu gak sibuk.
Mau ketemu di mana?
Di sebelah kampus aku.
Jam 7.30.
Sebelum aku masuk.
Sekarang kamu di mana?
Udah sampai rumah belum?
Sepertinya aku mendingan gak usah bilang deh.
Kalau aku lagi nggak ada di rumah.
Daripada Mas Al khawatir.
Ini aku udah di rumahku, Mas.
Ya udah langsung istirahat ya.
Jaga kesehatan kamu.
Tidur yang nyenyak ya.
Sama satu lagi.
Handphone jangan ditaruh di dekat kepala kalau lagi tidur.
Kamu kebiasaan soalnya.
Posesif banget sih, Mas.
Mas sampai letak handphone aja sampai diatur-atur.
Lagian yang saya atur kan.
Andin ditelepon kedengeran lembut.
Apa Andin udah mulai membuka pintu maaf?
Apa dia udah mau kasih gue kesempatan untuk percaya sama dia ya?
Kalau sampai Andin ngasih kesempatan itu.
Gue pasti akan gunakan sebaik-baiknya.
Gue akan temukan siapa pun yang udah membunuh Roy.
Supaya gue bisa mencintai Andin tanpa beban lagi.
Andin beneran udah di rumah belum ya?
Gue cek GPS-nya deh.
Enggak.
Itu namanya lo gak percaya sama Andin.
Lo harus percaya sama Andin.
Malam-malam bukannya pulang.
Dari dulu Andin memang hatinya lembut.
Walaupun dia nggak kenal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya sudah ke tempatnya Pak Bakti, Om.
Oh, kamu udah ke sana?
Gimana, udah ketemu Pak Bakti?
Tapi menurut Pak Bakti,
Hanya pihak keluarga saja yang berhak mendapatkan akses.
Untuk melihat berkas perkara di pengadilan negeri.
Jadi kalau saya nggak berhak, Om.
Saya bukan keluarga.
Om besok ada waktu nggak?
Kalau bisa kita ketemuan, Om.
Soalnya saya butuh banget, Om.
Untuk mendapatkan akses itu.
Oke, Om akan bantu kamu ya.
Besok kita akan ketemuan.
Terima kasih, Om.
Om yang terima kasih sama kamu, Rafael.
Karena kamu mau menyelidiki ulang kasusnya Andin.
Jadi saya juga udah hubungin pengacara lain.
Soalnya Pak Bakti kebetulan ngambil cuti.
Sampai bulan depan.
Besok kita ketemunya jam 9 bisa nggak, Om?
Untuk lokasinya nanti saya share.

Satu lagi.
Gak usah bilang Andin ya.
Kalau saya minta tolong Om untuk selidikin.
Om kan tahu sendiri, Andin orangnya seperti apa.
Jadi saya takut dia sungkan sama saya.
Ya udah, Om nggak akan kasih tahu Andin.
Terima kasih ya, Om.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Andai bisa terbukti Andin tidak bersalah.
Al tidak perlu lagi dendam sama Andin.
Dan Bu Rosa pun tidak akan tersakiti.
Semoga ini jalan keluarnya ya Allah.
Agar rumah tangga Andin dan Al bisa bersatu lagi dengan bahagia.
Sayang, aku ke dalam dulu ya.
Udah malem soalnya.
Dari tadi bareng Nino terus jadi gak ada kesempatan buat nelpon.
Gue butuh bantuan lo.
Lo kan pengacara nih.
Sukses beberapa kali nanganin kasus-kasus yang udah lalu gitu kan.
Ada yang bisa gue bantu?
Gue mau minta pengantar dari lo.
Gue mau ngeliat berkas perkara yang beberapa tahun lalu terjadi di pengadilan negeri.
Berkas perkara siapa?
Lo datang deh besok ke kantor gue.
Jalan Pemuda Sakti 19, nomor 10A.
Di sampingnya ada coffee shop asik.
Namanya Morning Jakarta.
Besok gue ke sana.
Ya.
terima kasih rick
terima kasih rick
terima kasih rick
terima kasih rick
Lebih dulu baca berkas itu dibanding Nino.
Biar gue tahu.
Pasien atas nama Diki sudah selesai diperiksa ya.
Pasien juga sudah siuman.
Ibu bisa temui pasien.
Oke kalau gitu.
Nanti saya masuk ya.
Kamu gak apa-apa kan?
Makasih ya, Pak.
Papa udah datang ke sini. Aku jadi ngerepotin Papa.
Papa tuh khawatir sama kamu. Ini udah malam, jam berapa ini, Nak?
Jadi khawatir sama aku.
Ini aku mau ngecek keadaannya.
Ya, ke dalam yuk.
Nanti kalau misalkan dia udah baik-baik aja.
Tadi ada luka di bagian kaki, Pak, Bu.
Tapi sudah diobati. Selebihnya.
Tidak ada kondisi yang serius.
Silakan Pak, Bu, saya permisi. Ya.
Terima kasih ya, Bu.
Ibu telah membantu.
Sama-sama, Pak. Udah.
Duduk dulu ya.
Istirahat aja dulu, Pak.
Bapak dan ibu yang telah menyelamatkan saya.
Tadi saya nyelamatin Bapak.
Pokoknya Bapak tenang aja, Bapak istirahat aja malam ini ya.
Besok boleh pulang.
Untuk masalah biaya udah saya.
Sendiri, oke?
Terima kasih, Ibu.
Ibu yang waktu itu ada di Pandora Cafe kan, Bu?
Beberapa hari yang lalu.
Saya lagi ada di Pandora Cafe.
Kok Papa tahu?
Saya kerja di situ sebagai tukang parkir, Bu.
Tapi bukan hanya itu.
Saya sudah pernah melihat ibu dan bapak sebelumnya.
Saya minta maaf sama bapak dan ibu.
Karena saya telah mencoba.
Mencelakai bapak dan ibu.
Ibu telah menolong saya hari ini.
Saya jadi merasa malu sama ibu dan bapak.

Mencelakai.

Ya Allah, malah ada korban.
Restoran dalam keadaan kosong.
Pasti bapak itu terluka cukup parah.
maksud bapak kejarin kebakaran itu
Maksud Bapak kejadian kebakaran itu?
Ya, memang ada yang menyuruh saya untuk melakukan itu.

Dan yang menyuruh saya adalah.
Orang yang bersama ibu di Pandora Cafe.
Aku
Aku

orang yang bersama ibu di pandora cafe

Saya nggak tahu namanya, Bu. Kedua.
Keduanya kemarin ada di Pandora.
Cafe bersama ibu. Salah satu.
Yang memerintahkan saya.
Untuk membakar rumah makan di jalan.
Sumbawa, Bu. Yang satunya.
Berarti kebakaran itu.
Semua rekayasa Mas Al.
Kok udah ada ambulans?
Siapa yang pesan?
Tapi Pak, kalau boleh tahu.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
Dia membakar rumah makanku.
Ini benar-benar di luar perkiraan saya.
Al yang sudah menolong saya.
Saya minta maaf ibu dan bapak.
Saya menyesal, Pak.
Bapak boleh balik duluan.
Kalau begitu saya permisi, Bu.
Dengan nyawa papa. Kamu benar-benar keterlaluan, Mas.